Momen Natal dan Tahun Baru identik dengan liburan, terutama keluarga. Rencana
Bepergian keluar kota termasuk ke lokasi wisata dengan rombongan keluarga biasanya.
Sudah dirancang jauh hari. Namun aturan baru wajib swab test dan rapid test antigen 2 hari.
Menjelang keberangkatan bagi wisatawan yang ingin masuk ke Bali dianggap memberatkan. Sejumlah calon
Wisatawan memilih membatalkan penerbangannya. Harga swabnya itu kan mahal banget ya, sekitar ya.
Sekitar hampir 1 jutaan lah gitu ya. Terus apalagi ini kan jauh lebih mahal daripada tiket PP ke
Sana loh. Tiket PP ke Bali aja nggak sampai 700 gitu. Sekarang malah lebih mahal.
apa PCR-nya, swab-nya itu harganya. Kan kita jadi pikir ulang-ulang lagi kan pastinya. Ini kan pasti
Berat banget kan biayanya untuk
Swabnya aja gitu pastinya. Itu sih yang paling beratin juga sama mendadaknya pengumumannya itu.
Tak hanya calon wisatawan jalur udara saja yang keberatan dengan aturan ini. Calon wisatawan jalur
Darat juga merasakan hal serupa. Saya berangkat orang 7. Kita pesannya 2 kamar gitu. Masing-masing.
Kamar itu yang satu itu 550. Terus yang di hotel kedua.
Saya sudah beli tiket masuk untuk Waterboom. 45.000 dikalikan 7.
tujuh jutaan lah tujuh jutaan
Mengaku paham bahwa aturan tersebut untuk mencegah penyebaran COVID-19.
Namun mereka menyayangkan aturan itu diberlakukan mendadak.
Padahal semua event promosi wisata Bali sudah dilakukan.
Potential loss itu mendekati 1 triliun, jadi 900 sekian miliar saya baca ya.
Dan kemudian hal ini memberikan juga dampak psikologis terhadap pelaku pariwisata Bali dan masyarakat Bali.
Di mana kami sudah 10 bulan menderita, tidak ada pemasukan.
Jadi momen tahun baru inilah kami berharap sekali bisa menggeliatkan pariwisata Bali yang selama ini.
Tidak boleh dikatakan sangat tidak berdampak terhadap perekonomian masyarakat Bali.
Pemerintah melalui Menko Maritim.
menyebutkan bahwa aturan tersebut sudah diberlakukan
Menyampaikan aturan baru wisatawan yang hendak datang ke Bali H-2 sebelum keberangkatan.
Wajib melakukan tes PCR atau swab untuk jalur udara.
Sedangkan wisatawan yang melakukan perjalanan darat ke Bali wajib melakukan rapid test antigen.
Aturan ini berlaku mulai 18 Desember 2020 hingga 4 Januari 2021. Wida Subianto, Miki Peresia,